Udah semua yang pulang, Cu?
Dari Timur Tengah kebanyakan udah.
Tinggal sisanya teh yang dari Hongkong.
Taiwan sama Korea.
Tapi kebanyakan bukan dari desa Ciraos.
Pacarnya dokter Clara.
Ini CBR 250 RR.
Motor impian semua orang.
Iya, keren, Mang.
Saya permisi dulu ya.
Saya mau ke rumah dokter Clara.
undangan sudah tersebar
Waalaikumsalam.
Undangan sudah tersebar.
Kamu datang ke sini.
Membawa cerita baru.
Tidak bisa dibatalkan?
Kamu itu tidak mengenal siapa saya, Ucuy.
Semua itu bisa saya batalkan. Keluar.
Kamu dari sini. Keluar. Pergi. Pak, maafin cuy, Pak. Pergi.
Kamu dari sini. Kangen Joy. Kangen. Pergi.

Sabar ya.
Lepasin!
Udah, jangan nangis terus.
Gak mau pisah sama Kang Cuy.
Kamu dari mana aja sih ibu panggilin dari tadi?
Habis baca komik, Bu.
Ini masukin lagi ketupat yang berikutnya.
Yang tadi udah diangkat, Bu?
Ya Allah, Bu.
Jadi ini belum matang?
Bu, masak ketupat itu.
Paling sedikit waktunya 3 jam.
Tuh kan, Bu.
Ini mah masih keras, harus dimasak lagi.
Berarti ini harus dimasak lagi dong?
Kamu sih baca terus.
Jadi gak ngeliatin ibu kan?
Mom, nggak mau aku bantuin?
Gak usah lah.
Udah semua yang pulang, Cu?
Dari Timur Tengah kebanyakan udah.
Tinggal sisanya teh yang dari.
Tapi kebanyakan bukan dari desa Ciraos.
Terus kenapa muka kamu ditekuk begitu?
Cucu teh kepikiran papa.
Papa teh lagi sakit.
Kasian papanya Encut.
Lagi sakit berat, Cek.
Tapi namanya teh apa gitu.
Susah kalau kata papa.
Cucu tahu badannya teh lemes.
Beneran sakit atuh, Ce.
Cucu teh lihat resepnya, obatnya juga udah dibeli.
Kalau pura-pura sakit, nanti sakitnya jadi sakit beneran, Moms.
Kamu kan cari uang gak gampang.
Kamu kan juga punya masa depan, cu.
Tadinya mau beli rumah aja sekarang jadi nggak jadi, coba tuh.
Insya Allah nanti cucu cari rumah lagi.
Ya udah tuh kalau gitu cucu pamit ya, Cek. Tut.
Kan jadinya encutnya aku jadi sedih, Moms.
Mama tuh hafal banget Kang Barnas tuh kayak apa.
Apal banget bapaknya cucu tuh kayak apa, tau gak?
Kamu kalau tahu, kamu pasti ikut gemes tahu.
Aku gemesnya sama Moms.
Bajunya dikeluarin aja, A.
Masa gendut, Neng?
Udah dikeluarin aja bajunya.
Tapi kok dikeluarkan tidak rapi?
Nah, nafas begitu terus.
Ibu teh udah gadis.
Tambah cantik ya pakai baju ini.
Anak bapak mah memang paling cantik.
Lagi? Enggak. Ganti ini aja.